Ya, nanti mungkin tunggu waktunya kita akan sampaikan di media.
Saya rasa kalau komunikasi dengan lintas partai, kita semua lakukan komunikasi.
Ya, nanti mungkin tunggu waktunya kita akan sampaikan di media.
Ya, semua sinyal komunikasi pasti positif.
Ya sama kan, kemarin itu adalah silaturahmi antara tokoh-tokoh, kader dan masyarakat.
Yang ingin silaturahmi dengan Pak Prabowo.
Termasuk ada Mas Sandi juga saya lihat dan saya juga ketemu.